Apa yang dulu Papa pernah lihat di Hotel Serenity, Ricky dan juga Elsa.

Nggak turun.
Udah saya buka kok central locknya. Saya duluan ya. Mas.
Nggak peka. Kan Kiki maunya dibukain pintu sama Mas Randy. Sebel. Apa lihat? Jagain rumah.
Enaknya jajan, jajannya tahu.
Tahu-tahu ngomel. Lah coba itu.
Kamu, Elsa. Jahat kamu, Elsa. Kamu udah bikin aku malu di depan umum. Kamu gak
Bukannya baru pulang sidang kok marah marah gitu?
Cerita sama mama, papa, ada apa?
Aku udah dipermaluin, Ma.
Aku dihina di depan pengadilan, Ma.
Ricky bersaksi di depan pengadilan.
Kalau selama ini Ricky sama Elsa punya hubungan.
Apa yang dulu Papa pernah lihat di Hotel Serenity, Ricky dan juga Elsa itu benar-benar.

Dan Ricky.
Mengakui di pengadilan.
Kalau.
Kalau mereka melakukan hubungan itu di Hotel Serenity, Pak.
Dan Ricky mengakui juga di depan pengadilan kalau anak yang dikandung Elsa itu anaknya Ricky, Pak.
No, bukannya waktu itu mereka bilang bahwa mereka nggak melakukan itu, No.
Kamu inget kan?
Iya, dan aku percaya begitu aja karena mereka.
Mereka sudah memberikan bukti, tapi nyatanya apa?
Mereka berbohong semuanya, Ma.
Mereka udah kerja sama dan aku percaya begitu aja, Ma.
Jadi kecurigaanku selama ini benar.

aku juga percaya begitu aja
aku juga percaya begitu aja
Waktu itu saya disuruh Pak Riki buat bohongin Bapak.
Dan juga waktu itu saya yang nganterin minuman ke Mbak Elsa disuruh Pak Riki.
Aku benar-benar hancur. Aku malu, Ma.
Jadi mereka udah melakukan itu, no, Masya Allah.
Mama tahu ini berat untuk kamu.
Tapi kamu harus kuat, kamu harus tabah hadapin ini semua, sayangnya.
Ceritakan semuanya pada Allah.
Agar kamu diberi ketenangan.
Dan diberikan petunjuk jalan ke depanmu.
Kamu harus sholat biar kamu kuat.
Biar kamu tabah bisa hadapin ini semua, sayang.